Lebih dari 300 keluarga bertahan di reruntuhan bekas permukiman di Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Sudah satu bulan mereka tinggal di dalam tenda dan bangunan semi permanen.
Ini merupakan langkah terakhir yang mereka tempuh untuk dapat membangun kehidupan kembali di bekas tempat tinggal mereka.
Bantuan bagi warga Kampung Akuarium Pasar Ikan berjejer di antara reruntuhan bangunan.
Bantuan datang setiap hari, lalu didistribusikan kepada warga yang berlindung di bawah tenda darurat.
Pengganti rumah mereka yang dibongkar satu bulan lalu.
Alhamdulillah dari 65 donasi yang masuk ke kami, kami tidak beranggapan negatif kepada mereka.
Jadi mereka punya andil mungkin mau pada saat Pilgub 2017.
Dia membuat aksi di sini.
Saya rasa saya harus berpikir positif thinking saja.
Bahwa niat tulus mereka sudah hadir pun sudah kami terima.
Tapi bukan berarti mereka memanfaatkan kami, saya rasa tidak.
Walaupun mungkin ada bersikap sedemikian itu, ya hanya Allah yang tahu.
Satu bulan lebih satu hari, sekitar 300 kepala keluarga lebih kembali ke tempat bongkaran ini.
Mereka memilih.
Untuk tinggal darurat di tengah keterbatasan yang ada.
Suhu udara yang panas ini justru tidak membuat nyaman siapa pun yang tidur di dalam tenda.
Apalagi kalau hujan, ada tetesan air yang kerap kali mengganggu tidur mereka.
Ini hitungannya 1 bulan dan mereka akan terus tinggal di sini sampai mendapat kejelasan terhadap rumah mereka yang sudah dibongkar.
Sebagian bertahan sejak pembongkaran.
Sebagian memilih kembali ke tempat ini.
Setelah sempat menempati rumah susun yang disediakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Biaya hidup di rumah susun yang 3 kali lipat lebih mahal.
Menjadi alasan mereka memilih pulang ke bekas hunian yang tinggal reruntuhan.
2 minggu sebelum rumahnya menjadi puing-puing.
Syamsuddin, seorang operator perahu, sudah menyatakan keberatan dengan rencana penggusuran.
Sudah dengar infonya sebelumnya, Pak? Udah.
Udah memang dari dulu, Pak.
Tapi ya kita kan masih bertahan gitu.
Supaya kan kasihan kan masyarakat ini mau taruh di mana, nggak ada tempat tertentu kan.
Ya, kabar sekarang katanya ada rumah susun, banyak juga yang nggak mau.
Karena kan pencariannya usahanya di sini.
Ya kalau kita umpamanya di sono di Marunda ke sono.
Kan otomatis kan biaya banyak.
Ya kan, apalagi anak sekolah.
Sekarang Samsudin kembali membangun rumah sementara dari kayu yang tersisa.
Rumahnya ini merupakan tempat bertemunya angin laut.
Dan angin.
Darat.
Bulan lalu kita sempat ngobrol dan sekarang ketika sudah dibongkar.
Bapak kembali lagi ke sini.
Sebenarnya apa yang membuat Bapak kembali?
Ya, bagaimana kita karena mau kembali di sini kan.
Mau kita ke rusun kan nggak punya apa-apa, nggak punya duit.
Kalau ke rumah susun kan harus punya biaya.
Kalau kita biayanya nggak ada bagaimana?
Ya kan? Kita mencari sekarang mencarinya aja susah.
Itu kalau kita umpamanya di sono.
Membayar itu bulanannya.
Kalau yang pakai subsidi itu hanya cuma.
Tapi kalau yang umum.
Belum air, belum listrik, belum uang keamanan.
Belum uang parkiran motor.
Nah, itulah anunya kita.
Jadi kalau sistemnya semua di situ sekitar 900 ribu lah.
Itu dalam satu anunya itu satu bulannya kita bayar.
Warga pasar ikan meyakini.
Masih ada harapan untuk kembali tinggal di sini.
Karena ada bantuan yang datang setiap hari.